Nah pemirsa, berikutnya kita akan beralih ke informasi mengenai Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan yang memberikan anugerah Adipura kepada 146 penerima penghargaan.
Penilaian ini dilakukan terhadap sejumlah kota di Indonesia.
Nah, uniknya tidak cuma kota terbersih yang diumumkan dan mendapatkan penghargaan, tapi juga ada pengumuman untuk kota sebaliknya, yaitu kota terkotor.
Penghargaan Adipura diberikan oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla pada Senin kemarin.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menilai 369 kabupaten kota se-Indonesia.
Salah satu kabupaten peraih Adipura adalah Pamekasan, Jawa Timur.
Bupati Pamekasan Badrut Tamam menyatakan persyaratan untuk mendapatkan Adipura cukup ketat.
Ini sungguh kerja yang luar biasa dari kita semua masyarakat di Kabupaten Pamekasan.
Karena ada 21 syarat yang harus dipenuhi oleh pemerintah untuk mendapatkan penghargaan Adipura.
Dari 21 syarat itu ada syarat yang mendominasi untuk mendapatkan poin.
Di antaranya adalah manajemen pengolahan sampah di tempat pembuangan akhir.
Di Pamekasan, pengelolaan sampah di pembuangan akhir merupakan program unggulan yang dilaksanakan oleh Dinas Lingkungan Hidup didukung oleh masyarakat.
Dalam ajang penghargaan ini diumumkan pula kota terkotor yang diberikan kepada Kota Medan untuk kategori kota metropolitan.
Sementara untuk kategori kota besar diberikan kepada Kota Bandar Lampung dan Manado.
Untuk kategori kota sedang adalah Sorong, Kupang, dan Palu.
Wapres Jusuf Kalla menyebut pemberian label kota terkotor itu dapat membuat pemerintah kota dan kabupaten terpacu untuk selalu menjaga kebersihan.
JK pun mengimbau pemberian sanksi atau denda bagi warga yang tidak menjaga kebersihan.
Sebagaimana diterapkan di Amerika Serikat dan Singapura.
Penghargaan Adipura Kencana diberikan kepada Kota Surabaya.
Surabaya berhasil meraih peringkat pertama dan tertinggi dalam pelaksanaan program Adipura periode 2017.